Kita ke informasi pertama, mantan Kepala Lapas Kelas 1 Sukamiskin Wahid Husen.
Divonis 8 tahun penjara oleh Majelis Hakim pada sidang yang digelar di Pengadilan Tipikor Bandung Senin petang.
Terdakwa dinyatakan terbukti bersalah telah menerima suap dari sejumlah warga binaan.
Termasuk pemberian kemudahan dan fasilitas lain di dalam lapas.
Sidang kasus suap dengan terdakwa Wahid Husein, mantan Kalapas Sukamiskin Bandung,
Senin petang kembali digelar di ruang 6 Pengadilan Tipikor Bandung.
Sidang kali ini dengan agenda putusan.
Dalam putusan yang dibacakan oleh Majelis Hakim Daryanto,
Terdakwa dinyatakan terbukti bersalah telah menerima gratifikasi atau suap dari sejumlah warga binaan di Lapas Sukamiskin.
Serta terkait pemberian kemudahan dan fasilitas termasuk pembuatan saung di dalam lapas.
Majelis Hakim menjatuhkan vonis kepada terdakwa Wahid Hussein dengan hukuman 8 tahun penjara.
Dan denda sebesar 400 juta rupiah serta subsidiar 4 bulan kurungan.
Vonis tersebut lebih ringan 1
Tahun dari tuntutan jaksa penuntut umum KPK yang menuntut terdakwa dengan hukuman 9 tahun penjara.
Usai sidang, terdakwa pun hanya bisa pasrah dengan putusan tersebut.
Dan disambut isak tangis keluarga yang telah menunggu di luar ruang sidang.
Menanggapi putusan tersebut, tim kuasa hukum terdakwa tidak menerima dan merasa keberatan.
Pihaknya pun akan mengajukan banding.
Hakim tidak mempertimbangkan itu, malah itu dibikin jadi perbuatan yang salah. 8 tahun untuk berbuat begitu sih. Terus saung itu kan bukan dia yang bangun.
Saung itu sudah ada jauh sebelum dia jadi Kalapas Sukamiskin.
Berobat ke rumah sakit itu jauh sebelum dia ke Sukamiskin.
Pembenahan kamar jauh sebelum dia ke Sukamiskin.
Jadi dia sendiri menanggung semua.
Apa sih yang dia perbuat sampai
Itu kita nggak bisa terima.
Itu keputusan kurang berkeadilan.
Wahid Hussein ditangkap setelah operasi tangkap tangan oleh KPK.
Dan terbukti menerima suap serta sejumlah barang mewah.
Termasuk satu unit mobil dari Fahmi Darmawansyah.
Yang sebelumnya juga telah divonis 3 tahun 6 bulan sebagai pemberi suap.
Tony Oktara, Bandung.